Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi.
Masa kepemimpinan Komisioner KPK Jilid 4 akan segera berakhir.
Selama 5 tahun beragam evaluasi atas kinerja KPK terus bermunculan.
Di sisi lain, nasib lembaga antirasuah kini di ujung tanduk.
Menanti hasil putusan MK atas gugatan uji materi Undang-Undang KPK baru.
Apakah langkah pemberantasan korupsi tengah menuju senjakala?
Kita akan membahasnya malam hari ini dengan sejumlah narasumber yang sudah hadir bersama saya di studio.
Ada Pak Amin Sunaryadi, mantan pimpinan KPK.
Selamat malam Pak Amin, terima kasih sudah hadir.
Dan ada Bang Masinton Pasaribu, anggota Komisi Hukum DPR RI dari fraksi PDI Perjuangan.
Selamat malam, Bang Masinton. Selamat malam, Mbak Nana. Oke.
Dan ada Bang Oce Madril, Direktur Pukat UGM.
Selamat malam Bang Oce, terima kasih sudah hadir. Selamat malam.
Sebelum kita membahas, mungkin kita akan dengarkan dulu ataupun baca pernyataan yang cukup menarik.
Ini ada curhatan dari.
Wakil Ketua KPK Laude M. Syarif tadi pada saat rapat dengar pendapat bersama dengan Komisi 3 DPR.
Kita baca bersama.
Jangan terlalu sering kami dimarahi, tapi dibantuin.
Saya terus terang, saya tidak mau curhat.
Tapi saya bilang kenapa Komisi 3 itu kalau kita pergi ke sana kita dimarahin melulu.
Dibantuin itu jarang sekali.
Kata Laude M. Syarif, Wakil Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi.
Kita mau langsung saja mungkin ke Bang Masinton.
Ini curhatannya Laude M. Syarif di rapat terakhir.
Bisa seorang pimpinan KPK kemudian curhat? Memang Komisi 3
Mungkin kesannya dimarahin, padahal.
Ya kalau kami berpandangan gini, kami ini kan bermitra sama institusi penegak hukum.
Satu di antaranya ya KPK.
KPK itu ya menjadi counterpartner kami gitu ya.
Nah, jadi sering kami mengkritisi, ya juga kadang mengapresiasi mana yang kami pandang baik.
Belum pas harus ditingkatkan ya kami kritisi.
Nah, jadi dalam konteks itu sebenarnya.
Kenapa kami dikesankan suka sewot sama KPK gitu ya.
Nah, kemudian dalam aspek lainnya.
Ya mungkin karena tadi ada terusannya itu.
Kesannya kadang kami dibiarkan sendiri.
Nggak dibantuin, padahal umpama dalam aspek anggaran apa segala macam selalu kami tanyakan bahkan.
Baik di komisioner maupun di kesekretariatan KPK ya.
Berkait dengan anggaran.
Nah, kemudian sebenarnya saya melihat begini.
Dalam 4 tahun sejak 2015 2019 ya.
Periode komisioner KPK yang saat ini yang akan berakhir Desember ini.
Memang ada di KPK itu yang saya lihat.
Semacam ada standar moral sendiri itu.
Berlaku hanya pada era ini atau di era sebelumnya juga?
Sehingga KPK itu kaku dalam berkomunikasi.
Termasuk dengan DPR.
Bahkan dengan DPR kami kadang joke ya.
Ayo silahkan ketika kami rapat dengan KPK.
Cemilan yang ada itu.
Karena itu bukan menggunakan uang pribadi.
Tapi ya anggaran yang sudah disediakan negara untuk anggaran makan minum di sana.
Proses komunikasi itu hanya terjadi.
Era Pak Agus Raharjo CS.
Atau juga sudah terjadi di era kepemimpinan pimpinan KPK yang lama?
Kalau menurut Komisi 3.
Jadi semacam ada.
Aturan moral sendiri di KPK itu yang membatasi.
Insan di KPK itu untuk melakukan proses komunikasi.
Padahal kita ini orang timur ya.
Komunikasi itu kan tidak melulu urusan perkara hukum gitu ya.
Atau apa gitu.
Bang, tapi bagaimana sih sebetulnya menggambarkan
Ini kan rapat dengar pendapat terakhir ya.
Antara Komisi 3 dengan pimpinan KPK jilid 4.
Pak Agus Raharjo dan juga kawan-kawan.
Bagaimana menggambarkan hubungan antara Komisi 3?
DPR dengan pimpinan KPK yang jilid 4 ini selama 4 tahun.
Apakah kemudian mulus-mulus saja atau terlalu banyak friksi atau.
Gimana sih sebetulnya?
Bulan pertama.
Bulan ke sananya.
Ke sananya itu bukan lagi memimpin, dipimpin.
Nah, kenapa saya katakan begitu?
Kemudian tidak menampakkan satu leadership yang kuat.
Dari Pak Agus.
Atau dari semuanya?
Dari unsur pimpinan.
Bahkan ada yang namanya faksi juga. Di internal pimpinan. Iya.
Baik di pimpinan maupun di pegawai.
Pegawai itu kan dalam renstranya KPK 2005.
Salah satu SWOT-nya itu.
Potensi potensi kelemahan di dalam itu adalah friksi friksi internal tadi itu.
Nah, itu tidak terselesaikan dengan baik.
Bahkan di level pimpinan juga.
Dalam pengambilan keputusan satu terhadap satu perkara.
Pernah dilakukan voting.
Ada beberapa perkara itu divoting.
Itu kan di internal ya.
Tapi sebetulnya hubungan antara Komisi 3 dengan KPK selama 4 tahun ini tuh bagaimana sih?
Mulus-mulus saja atau banyak friksi?
Karena kan sempat ada pelontaran pansus angket KPK.
Artinya kan hubungannya tidak mulus-mulus saja.
Hubungan antara yang satu DPR mengawasi.
Dengan institusi yang diawasi.
Yang satu merasa bahwa ketika diawasi.
Ya kami udah bener kok.
Gitu. Nah, saling bertahan dengan argumen.
You belum benar-benar amat.
Nah, ini perbaikin.
Tapi kesimpulan rapat itu tidak ditindaklanjutin.
Dan kemudian problemnya sama saja.
Pak Amin, ini tadi disampaikan oleh Bang Masinton.
Bahwa ada standar moral sendiri.

Jadi saya terima di meja ada beberapa orang.
Mereka nggak mau.
Nggak mau minum.
Aku tahu urusan gratifikasi.
Lebih tahu undang-undang.
Kalau nggak mau minum, saya usir.
Jadi memang sangat kaku sekali.
Kalau menurut Pak Amin yang jilid sekarang.
Bukan pimpinan.
Itu ada di.
Sampai ke bawah-bawahnya.
Dan menurut saya itu praktek yang dilakukan oleh pegawai.
Praktek yang salah.
Tidak sesuai dengan.
Apa yang practices ada di kita.
Tapi kalau Anda melihat hubungan antara DPR.
Dengan pimpinan KPK jilid 4 ini seperti apa sih?
Bisa kalau misalnya dievaluasi?
Kalau saya tidak bisa menilai itu.
Karena saya tidak pernah ikut.
Waktu ketemu antara KPK dengan Komisi 3.
Jadi saya nggak tahu.
Tapi memang ada proses komunikasi yang berbeda ya.
Yang agak kaku gitu ya.
Dulu zaman saya komunikasi dengan anggota Komisi 3.
Komunikasi di luar itu juga.
Yang penting begini.
Waktu berkomunikasi ada kontrol.
Jadi apa pun yang saya lakukan.
Ada orang lain yang tahu.
Atau berdua atau bertiga dengan pimpinan yang lain.
Bang Oce, Anda melihatnya bagaimana?
Sampai pimpinan KPK di rapat terakhir ini curhat.
Kemudian Anda melihatnya hubungan DPR dengan pimpinan jilid 4 ini?
Seperti apa sih?
Selama 4 tahun mengalami up and down.
Atau mulus-mulus saja?
atau sebenarnya apa sih mas
Melihat relasi antara KPK dan Komisi 3 spesifik ya.
Memang dalam suasana yang.
Boleh jadi apa yang dikatakan oleh.
Salah satu pimpinan KPK.
Cerminan saja bahwa selama ini memang.
Ya boleh jadi.
Boleh dikatakan tidak baik.
Kalau bahasanya Bang Masinton.
Kalau bahasanya pimpinan KPK.
Komisi 3 tukang marah.
Jadi kan memang.
Ini menandakan pola komunikasi yang tidak ketemu.
Berarti ada proses komunikasi yang buntu sebetulnya.
Tapi menurut saya lebih dari itu.
Menurut saya sebetulnya.
Mencermati relasi KPK dan Komisi 3 spesifik ya.
Sebetulnya sebelumnya ya.
Dengan KPK yang sekarang.
Sebetulnya lebih kepada relasi yang konflik menurut saya.
Banyak sekali momentum di mana.
Bertemu dengan DPR dalam situasi yang konflik.
Tadi sudah disebutkan.
Puncaknya itu adalah.
Nah, sebelum angket itu ada berbagai RDP.
Yang di mana di situ.
Luar biasa perdebatannya soal kasus.
Jadi menurut saya memang relasi.
Harus diakui relasinya banyak dalam situasi yang konflik.
Sehingga tentu itu membuat.
Situasi menjadi tegang.
Antara KPK dengan Komisi 3.
Jadi Komisi 3 dengan KPK itu relasinya.
Mungkin bukan hanya kaku.
Situasi yang tidak nyaman.
Cukup banyak menyidik kasus anggota DPR.
Terutama salah satunya anggota.
Jadi kalau saya membahasakan relasi.
Konflik itu banyak terjadi.
Dalam periode yang saat ini.
Konflik dalam pengertian bukan dalam pengertian negatif.
Tapi karena ada perkara.
Kemudian dua lembaga ini saling berkontestasi.
Saling bermanuver politik.
Kemudian yang kita bisa katakan.
Ini mungkin titik nadir.
Karena di ujung ada undang.
Undang KPK yang direvisi oleh DPR.
Betul nggak sih sebetulnya?
Bang Masinton salah satunya adalah.
Karena banyaknya kasus yang ditangani oleh KPK.
Ini menyangkut anggota DPR.
Kemudian sensitivitas anggota DPR terhadap KPK itu.
Kemudian meningkat gitu loh.
Dibandingkan dengan pimpinan periode-periode sebelumnya.
Kalau kami berpandangan.
Setiap perkara itu tidak cukup dengan hanya dengan OTT.
Kami minta umpama.
Masuk ke dalam perkara perkara besar yang sulit ditangani oleh kepolisian.
Kemudian membangun sistem.
Dalam membangun sistem anti korupsi itu.
Nah, tugas sebagai lembaga bantu negara.
Dia benar-benar fokus pada.
Bukan sekadar sur sendiri.
Nah, selama ini kenapa KPK?
Kesulitan komunikasi, bukan hanya ke DPR.
Di antar penegak hukum.
Melakukan koordinasi dan supervisi.
Baik kekejaksaan, kepolisian, dan lain lain.
Itu memang ada.
Semacam jarak itu.
Karena itu tadi standar yang dilakukan oleh KPK.
Menurut KPK ya itu standar yang.
Buat mereka itu sangat benar.
Ya, tapi kan belum tentu pas juga ke yang lain. Gitu.
Di zaman dulu Anda itu juga seperti itu nggak sih sebetulnya?
Banyak tidak sebetulnya menangani kasus kasus korupsi di anggota DPR kemudian membuat
Relasi antara DPR dengan KPK itu kemudian lebih memanas gitu.
Di zaman jilid 1 belum menangkap anggota DPR.
Tapi ada contoh lain.
Memang yang dikatakan Pak Masinton tadi betul bahwa.
Setelah ada OTT atau lebih tepatnya penindakan.
Itu harus diikuti dengan pencegahan.
Terutama dalam bentuk perbaikan sistem.
Ini yang saya lihat selama jilid 4 ini nggak nyambung.
Jadi perbaikan sistemnya di mana, OTT-nya di mana nggak nyambung.
Itu ya misalnya gini.
Mungkin ingat waktu jilid 1.
KPK menangkap OTT.
Pengacara dan pegawai Mahkamah Agung.
KPK berkomunikasi dengan Mahkamah Agung masih belum lancar.
Kemudian KPK putuskan geledah ruang kerja.
Membuat marah seluruh hakim.
Menimbulkan friksi gitu.
Betul, tapi itu memang sengaja. Kenapa?
Karena KPK ingin masuk ke Mahkamah Agung.
Kemudian mendukung semua reformasi birokrasi.
Termasuk ngajari yang harus diperbaiki ini, ini, ini.
Terus wah, cara melaksanakan nggak bisa.
Cari konsultan, kita carikan konsultan.
Terus nggak ada pendanaan, kita carikan pendanaan.
Sampai akhirnya reformasi quick wins diakui.
Terus dibayarkan remunerasi.
Nah, setelah itu seluruh hakim happy dengan KPK.
Artinya OTT ataupun penindakan tujuannya itu.
Untuk memperbaiki institusinya itu.
Undang-undang bicara begitu.
Tulisan trigger mechanism.
Trigger mechanism tadi ya.
Kita akan membahas juga ataupun memamerkan.
Apa saja sebetulnya capaian kinerja KPK jilid 4 ini?
Dan juga evaluasi evaluasi apa yang perlu dilakukan.
Tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi.
Saya akan tunjukkan capaian kinerja dari pimpinan KPK jilid 4.
Karena nggak adil kalau misalnya kita memberikan kritik.
Tapi kita tidak juga memamerkan apa capaian kinerja mereka selama 4 tahun ini.
Kita lihat bersama di layar.
Apa saja yang sudah dilakukan oleh pimpinan KPK jilid 4.
Dari sektor penindakan ini tren penindakannya.
Naik sekali tahun 2016 ada 99, kemudian 2018.
Naik jadi 199 dan tahap penuntutan dari 76 ke 100.
Artinya cukup meningkat.
Di pengungkapan kasus korupsi besar, kita lihat.
Ada banyak kasus korupsi besar seperti kasus korupsi BLBI.
Naik ke tahap penyidikan pada bulan Maret.
Kemudian kasus korupsi KTP elektronik.
Sudah menjerat Setia Novanto.
Kemudian kasus tindak pidana pencucian uang atau TPPU terhadap korporasi.
Ini pertama kali pada zaman pimpinan KPK jilid 4.
Ini juga sudah dilakukan.
Yang ketiga, menyelamatkan berapa uang negara?
KPK berhasil menyelamatkan 28,7 triliun uang negara pada tahun 2019 ini.
Selama kurun waktu 6 bulan.
Dan yang keempat, di bidang pencegahan ternyata.
Ada peningkatan kepatuhan pelaporan LHKPN mencapai 85,44.
Bang Masinton, ini capaian-capaian ini.
Dinilai Komisi 3 sebagai keberhasilan atau masih kurang sebetulnya?
Ya, capaian ini bagus lah.
Bagus lah, artinya.
Maka selalu kan kami dorong, Pak.
Setiap penanganan perkara itu kalau bisa masuk ke TPPU nya juga.
Tindak pidana pencucian uang.
Sehingga tidak berhenti dalam.
tidak berhenti dalam saja
Dikenakan tindak pidana pencucian uang.
Pengembalian kerugian negara.
Harus masuk ke sana.
Karena dari 300-an perkara yang ditangani KPK.
Itu cuma 15 yang kami hitung itu ada.
Masuk ke TPPU.
Nah, artinya kan setiap penanganan perkara.
Penindakan itu kan bisa ditingkatkan.
Ke dalam bentuk pengembalian kerugian negara.
Nah, tentu kita tetap berharap bahwa.

Ke depan dengan undang-undang yang direvisi ini.
Membantu negara dalam hal ini pemerintah.
Membangun sistem yang anti korupsi tadi.
Nah, kita perlu.
Melakukan penindakan yang diikuti dengan.
Upaya perbaikan sistem tadi kita juga.
Tidak cukup hanya polisi dan jaksa.
Tetap ada, harus ada.
Alat bantunya tuh KPK.
Tapi KPK yang seperti apa?
Jangan yang lagi sur sendiri.
jangan yang lagi suruh sendiri
Sebagai trigger mechanism.
Trigger mekanismenya harus diutamakan ya.
Berarti di antara 4 poin tadi yang harus diutamakan.
Nanti ke depannya soal sektor pencegahan gitu.
Ya, mencegah, menindak itu kan.
Kerja KPK ini mencegah dengan menindak.
Itu kan satu kesatuan itu.
Kalau penegak hukum tanpa.
Diberikan kewenangan menindak.
Sama aja dia nggak diberikan pedang.
Nah, maka pedang keadilan itu kan harus diberikan.
Ya penindakan silakan.
Tapi harus bukan yang so-so sendiri aja gitu loh.
Ott ditangkap 10 juta, 50 juta, udah-udahan itu udah.
Pengembangan kasus dari yang di OTT itu apa? Nggak ada.
Maka di revisi undang undang itu juga kami.
Dibuat ketentuan perkara di bawah 1 miliar.
Wajib dilimpahkan ke kepolisian dan kejaksaan.
Biar KPK fokus pada penanganan korupsi korupsi besar.
Membantu membangun sistem tadi.
Oke, Pak Amin, bagaimana Anda melihat tadi capaian dari kinerja KPK jilid 4?
Ada yang perlu dievaluasi atau yang perlu ditingkatkan atau?
Ada masukan masukan apa?
Seperti yang saya katakan tadi.
Penindakannya di mana atau OTT-nya di mana.
Perbaikan sistemnya di mana, ini nggak nyambung.
Nah, itu yang harus dibenahi.
Jadi misalnya gini, tadi di poin-poin yang disampaikan tadi ya.
Itu ketua DPR dipenjarakan gitu.
Kenapa kita nggak pelajari?
Apa sih yang menjadikan ketua DPR nyari uang seperti itu?
Apa kesulitan para anggota DPR?
Ini kan harus digali.
Sebenarnya KPK jilid 2, jilid 2 bagian akhir ya.
Waktu itu ketuanya Pak Busro.
Itu sudah bagus.
Bikin seminar bersama DPR.
KPK dengan masing masing fraksi satu persatu gitu.
Itu untuk mengidentifikasi apa sih sebenarnya kesulitan.

Kan sudah melakukan penandatanganan fakta integritas dengan partai-partai.
Tapi tetap aja ada yang ketangkap.
Tanda tangan integritas nggak ngaruh apa-apa.
Mereka udah datang loh sebelumnya.
Nggak ada pengaruh.
Bicara dengan para anggota DPR.
Dengan fraksi untuk menggali kesulitan mereka apa sih di lapangan itu.
Jangan dikira para anggota DPR nggak ngalami kesulitan. Nah.
Kalau kesulitan yang kemudian men-trigger mereka korupsi.
Kesulitan itu bisa dihilangkan.
Kan DPR menjadi bagus.
Karena menurut saya begini.
Indonesia hanya akan bagus dan ini harus.
Kalau punya DPR bagus.
DPR bagus kalau kita bantu menjadi bagus.
Oke, Bang Oce, bagaimana Anda melihatnya capaian kinerja KPK tadi?
Apa sebetulnya yang perlu dievaluasi di sektor apa saja?
Karena kalau kita lihat tuh memang ada yang meningkat.
Tapi apa yang perlu dievaluasi gitu?
Yang menarik dari laporan ini adalah bukan soal penindakannya.
Soal penindakan itu menurut saya sudah.
Cukup sering kita dengar.
Ada 30-an OTT tahun 2018 dan seterusnya.
Yang menarik adalah bahwa ternyata sektor pencegahan yang dilakukan oleh KPK.
Bisa menyelamatkan 28, sekian triliun.
Dalam waktu kurun waktu itu 6 bulan pada tahun 2019.
Ada laporan yang dirilis oleh KPK.
Dengan dana 3,8 triliun.
Mereka bisa selamatkan melakukan pencegahan 61, sekian triliun.
Artinya apa yang disampaikan sebetulnya sudah dijalankan oleh KPK.
KPK sudah masuk ke berbagai sektor dalam pencegahan.
Sektor kan banyak sekali, tentu tidak bisa semua.
Harus berdasarkan prioritas.
Salah satunya misalnya yang paling sering disorot adalah.
Gerakan Nasional Penyelamatan Sumber Daya Alam.
Ini saya kira gerakan yang sangat masif.
Kemudian gerakan yang sangat baik yang diinisiasi oleh KPK dengan multi stakeholder.
Ada Pemda di situ, ada kementerian dan ada civil society.
Dan menurut saya gerakan ini cukup efektif.
Karena ternyata sumbangan pencegahan yang 61, sekian triliun itu.
Yang diselamatkan oleh.
Melalui fungsi pencegahan.
Itu bersumber dari sektor sumber daya alam.
Tetapi ada yang menarik.
Pada hari ini pimpinan KPK Laude M. Syarif juga mengatakan bahwa.
Dari 10.000 izin di bidang pertambangan yang diduga bermasalah,
Dan itu sudah rekomendasi itu disampaikan kepada Kementerian SDM.
Tetapi tidak ditanggapi satupun.
Tidak ditanggapi sama sekali.
Nah, bayangan saya.
itu adalah berapa
Adalah bentuk pencegahan sebetulnya.
bentuk peringatan kpk sebetulnya
Bayangan saya adalah.
SDM ini dipanggil sama Bang Masinton dan kawan-kawan.
Berarti kan sekitar 6.000 izin yang ilegal.
Di bidang pertambangan merusak lingkungan, merusak sosial dan seterusnya.
Kenapa SDM tidak serius memperbaiki?
Ada apa SDM?
Jadi masalahnya bukan di KPK.
Masalahnya sebetulnya sejauh mana.
Kementerian dan lembaga pemerintah itu.
Bisa comply dengan apa yang disampaikan oleh KPK.
Kementerian Agama juga berkali-kali kasusnya itu itu saja.
Kenapa nggak dipanggil sama Komisi 3?
Bahwa ternyata fungsi pencegahan itu sudah dilakukan.
Fungsi peringatan itu sudah dilakukan oleh KPK.
Tapi tidak berjalan.
Kalau umpama tadi berkait dengan pertambangan ya.
Itu kan rapatnya di Komisi 7 yang bidangnya pertambangan.
Kalau kami memang di bidang hukum.
Kami setuju lah dengan apa yang disampaikan tadi.
Dan beberapa yang disampaikan ke kami itu.
Juga kami teruskan ke.
Komisi-komisi yang berkaitan.
Komisi 9 kesehatan.
Di ini, nah, tindak lanjut.
Itu kan kami tidak selalu di report.
Tapi menurut saya itu bagus tadi yang disampaikan.
Pimpinan KPK tentang izin izin pertambangan tadi.
Bahkan kami juga tadi tegaskan.
Kenapa kalau ada masalah begitu tindak aja gitu.
Terus kemudian kita lapor presiden gitu.
Nah, artinya sebenarnya.
Banyak hal yang perlu kita harus support terhadap KPK.
Di luar tadi yang ini ya kita.
Kita tidak bicara tentang revisi itu biar di ranah MK lah ya.
Tapi ketika kita bicara tentang.
Pemberantasan, agenda pemberantasan korupsi ke depan.
Nah, kita berharap betul KPK sebagai alat bantu negara ya.
Dia mampu melakukan kerjasama.
Baik dengan kepolisian, kejaksaan, ya.
Terus dengan aparat penegak hukum lainnya, baik hakim.
Sinergisitas dengan lembaga lembaga.
Sebetulnya yang menjadi garis bawah.
Dari Komisi 3 yang ingin di stressingkan.
Sinergi dengan lembaga-lembaga instansi yang lain. dengan DPR, ya.
Kita pasti bantulah tugas-tugas pemberantasan korupsi ini.
Sepanjang memang dia tidak suruh sendiri.
Kalau selama ini memang kendalanya karena suruh sendiri aja Pak Oji.
Kita kritik tidak mau diinikan.
Karena KPK selalu merasa punya standar moral sendiri.
Kamilah yang benar.
Ketika kami dikritik DPR, DPR itu sarang koruptor.
Selalu begitu yang dibangun.
Oke, ini saya sebetulnya ingin menunjukkan kita harus move on karena evaluasi tadi udah diberikan masukan, kita udah menangkap apa yang harus dievaluasi pada pimpinan KPK jilid 4.
Tapi kan ini yang ke depannya revisi Undang-Undang KPK yang baru akan berlaku.
Banyak sebetulnya kekhawatiran-kekhawatiran, salah satunya ini mungkin disampaikan tadi oleh Wakil Ketua Komisi 3 Desmond Mahesa soal kewenangan SP.
Ini kita baca bersama.
Tadi Bang Desmond J. Mahesa pada saat RDP mengatakan selama mereka sekian tahun ini jadi pimpinan KPK, perkara-perkara mana yang belum terselesaikan.
Tentunya ini berkaitan dengan peralihan masa kepemimpinan dari KPK yang hari ini dengan yang tanggal 20 Desember nanti akan dilantik jadi pimpinan KPK.
Karena bicara SP3 ini berdampak lain, berdampak lain.
Jangan-jangan SP3 ini nanti jadi layaknya ATM baru bagi kelembagaan ini.
Itu menurut Bang Desmond.
Nah, Bang Oce dulu deh.
Bahwa ini ada kekhawatiran bahwa kewenangan KPK ini bisa menjadi kewenangan KPK SP3 ini bisa menjadi buah simalakama sebetulnya.
Ya bisa negatif, bisa positif ya.
Karena memang menurut saya ada memang kasus-kasus yang memang perlu direview, perlu dilihat kembali oleh KPK sejauh mana alat buktinya cukup untuk diteruskan. Seperti.
Seperti contoh kasusnya Pak RJ Lino mungkin ya.
Kasus Garuda itu kan kesulitan.
Itu secara waktu sudah cukup lama.
Kemudian KPK mengalami berbagai kesulitan.
Tapi memang KPK ini karena lembaga pimpinannya berganti setiap 4 tahun tentu juga akan mempengaruhi pola penanganan kasus.
Tentu hal-hal semacam itu akan berpengaruh.
Sehingga memang ya tentu perlu direview kasus kasus itu.
Yang kedua, tapi di sisi lain sp 3 itu juga terlalu longgar ya.
Peraturannya terlalu longgar karena kemudian kita lihat kasus yang
Dua tahun tidak ada perkembangannya, maka itu bisa dipertimbangkan untuk sp tiga.
Sebetulnya jangka waktu 2 tahun itu bahkan tidak muncul di hukum yang biasa.
Di KUHAP itu tidak muncul.
Tetapi di KPK itu muncul.
Padahal mestinya untuk KPK tidak perlu batasan seperti itu.
Kemudian syarat syarat untuk melakukan sp 3 justru di KUHP jauh lebih jelas daripada yang ada di Undang Undang KPK.
Nah, dalam hal itu memang SP3 menjadi semacam, bisa menjadi semacam bola liar yang itu bisa ya bisa saja positif, bisa negatif.
Nanti saya akan tanya ke Pak Amin dan juga ke Bang Masinton.
Apakah kemudian kewenangan sp 3 ini akan menjadi bola liar?
Tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Anda masih menyaksikan Layar Demokrasi.
Nah, Pak Amin, ini tadi yang disampaikan oleh Bang Oce bahwa ada.
Ada kekhawatiran ini akan menjadi bola liar sebetulnya kewenangan SP3 yang peringatan dari Komisi 3.
Supaya tidak mencontoh instansi instansi lain ataupun penegak penegak hukum lain soal kewenangan SP3 yang bisa dipermainkan gitu, Pak Amin.
Jadi mengenai SP3 ini kan sudah given.
Sudah di undang-undang dan berlaku nih.
Nah, terus kalau dikatakan ada risiko, memang benar ada risiko.
Tapi kan kalau kita menganalisa risiko, itu kan ada yang dikenal sebagai.
Jadi kalau ada satu titik lemah, jadi ada risikonya, tapi ada kontrol lain.
Nah, di sini akan ada dewan pengawas.
Kalau dulu nggak ada sp3, berarti risiko itu nggak ada.
Nggak ada dewan pengawas.
Nah, sekarang ada SP3, risiko ada, tapi ada dewan pengawas.
Kalau memang dewan pengawas atau kita menganggap itu ada risiko.
Berarti ini harus dicatat oleh dewan pengawas nanti.
Bahwa dia harus mengawasi poin-poin itu.
Jadi nggak ada masalah.
Oke, nggak ada masalah.
Kalau menurut mantan pimpinan KPK.
Kalau menurut Bang Masinton,
Ini bentuk peringatan bahwa KPK nantinya ke depan dengan kewenangan sp tiga.
Jangan sampai menjadikan kewenangan sp 3 ini sebagai ATM.
Seperti penegak hukum lainnya?
Dari pengalaman-pengalaman institusi penegak hukum yang lain gitu ya.
Jangan sampai sp3 itu jadi komoditas nih.
Komunitas untuk bargaining apa gitu ya.
Entah motif ekonomi atau yang lain-lain.
Nah, jadi memang benar-benar SP3 itu diberikan dalam.
Gelar perkara yang memang tingkat kesulitan dan lain lain.
Atau memang barang bukti yang nggak cukup ketika untuk dibawa ke penuntutan.
Seperti itu ya.
Nah, jadi kami juga mengingatkan.
Jangan berpatok dengan standar 2 tahun tadi.
Kalau memang tingkat kesulitan penanganan perkaranya lebih dari 2 tahun.
Tapi harus ada.
Diberikan jaminan satu kepastian.
Bisa juga kan disampaikan ke kami, ke DPR dan kepada presiden.
Untuk perkara ini, Pak, kami butuh waktu lagi.
Memang selama ini Komisi 3 melihatnya banyak ya.
Kasus-kasus yang kemudian terbengkalai terlalu lama.
KPK tidak menyelesaikan gitu.
Makanya itu salah satunya memberikan kewenangan sp3.
Ya, contoh satu kasus tadi lah ya.
Itu kan udah 4 tahun.
Desember yang lalu.
Ini tanggal 15 Desember nanti.
Persis 4 tahun.
Nah, itu kan nggak boleh ada begitu.
Kemudian juga terhadap yang sudah meninggal.
Masa udah meninggal juga masih tersangka terus.
Walaupun itu dalam KUHAP yang ini bisa gugur dengan sendirinya.
Komisi 3 meyakini dong bahwa KPK tidak akan menyalahgunakan kewenangan SP3 itu seperti penegak hukum lainnya gitu.
Ya, makanya kan fungsi pengawasan itu kan di situ.
Komisi 3 kan fungsinya di situ.
Melakukan kontrol terhadap penegak hukum yang diberikan kewenangan oleh undang undang.
selain soal kewenangan sp tiga
oke selain soal kewenangan sp tiga

Yang menjadi kekhawatiran juga dari internal KPK ini soal statusnya ketua KPK yang baru nantinya, Pak Firly Bahuri.
Ini kita akan baca pernyataannya Pak Firly bahwa beliau ini ternyata tidak mau mundur dari institusi Polri.
Kita lihat bersama.
Aturan sampai saat ini nggak ada yang mengharuskan saya untuk pensiun dari Polri.
Kita adalah pegawai negeri.
firly bahuri ketua kpk periode dua ribu sembilan belas dua ribu dua puluh tiga
Kita adalah anggota Polri dan ketentuan dari Undang-Undang Kepolisian dan KPK tidak ada larangan.
Kita tetap dinas aktif dan melaksanakan tugas penegakan hukum.
Ini sebetulnya banyak yang khawatir kalau tidak melepaskan diri dari institusi lamanya.
Ini ada kekhawatiran akan ada konflik of interest.
Kemudian akan terjadi pilih kasih terhadap para penyidik yang berasal dari Polri.
Kekhawatiran itu sangat logis ya.
Pertama di pasal 11 Undang Undang KPK.
Tugas utama KPK itu sebetulnya adalah mengusut tindak pidana korupsi.
Dugaan tindak pidana korupsi yang dilakukan oleh aparat penegak hukum.
Kemudian juga penyelenggara negara.
Sebetulnya mandat utamanya di situ.
Dan kalau kita lihat sejarah, mandat utamanya juga di situ, di institusi penegak hukum sebetulnya.
Sehingga ketika ada penegak hukum yang menjadi pimpinan KPK, selalu perdebatannya adalah.
Apakah nanti tidak terjadi loyalitas ganda kepada institusi asal dan dengan tugas-tugas di KPK.
Kemudian selain itu ada benturan benturan kepentingan yang akan hadir tentunya ketika menyidik perkara perkara yang terkait dengan institusi lain.
Dan sebagai pejabat negara atau penyelenggara negara ketika menjadi komisioner memang layaknya tidak boleh merangkap dengan profesi yang lain.
Dan itu adalah prinsip dasar sebetulnya di dalam jabatan-jabatan publik, jabatan penyelenggara negara.
Kalau tidak setuju dengan model seperti ini, ya memang sebaiknya tidak berada di tempat itu.
Karena memang untuk level komisioner KPK memang sangat berat.
Banyak sekali etik yang harus mereka pertimbangkan, ada benturan kepentingan.
Karena KPK dengan tugas yang mereka punya, mereka akan mengusut sebuah perkara-perkara yang cukup besar.
Jadi kalau masih saya tidak tahu maknanya apa ya, apakah tidak akan mundur, maksudnya tetap ada jabatan di situ misalnya.
Kalau jabatan tidak, jadi posisi Kabarhakam kabarnya akan diberikan kepada orang lain, tapi Pak Firly tetap akan menyandang sebagai status anggota Polri.
Gitu. Ya, artinya.
Polisi aktif.
Jadi memang dari sisi itu benturan kepentingan yang juga akan potensi terjadi.
Kemudian juga loyalitas gandanya juga tentu akan dipertanyakan juga.
Padahal untuk jabatan pimpinan KPK itu kan sebetulnya sudah selevel komisioner pejabat negara yang mestinya sudah melepaskan semua yang lain.
Oke, Pak Amin, kalau dulu kan di Undang Undang KPK yang lama memang harus mundur ya dari institusinya ya.
Nah, dan pada zaman Anda juga mungkin semuanya pada mundur.
Nah, ini yang sekarang tidak mau mundur, ini bagaimana Anda melihatnya?
Di zaman saya ya itu sepertinya nggak mundur karena semua udah pensiun.
Jadi nggak ada isu di situ.
Tapi kan gini, jadi pimpinan KPK apalagi ketua, itu ada harga diri yang sangat tinggi.
Nah, saya yakin bahwa nanti Pak Firly juga memperjuangkan atau menjaga harga diri itu.
Jadi nggak akan mudah dipengaruhi oleh pihak lain.
Masa.
Selevel itu gampang disetir orang lain.
Tapi sudah 20 tahun loh jadi polisi. Ini kan sense of belonging dengan institusi asal lebih tinggi dibandingkan dengan KPK yang baru dia masuk.
Itu tidak menjadi kekhawatiran ya?
Enggak, menurut saya enggak perlu khawatir karena gini, tentunya orang seperti beliau juga ingin menunjukkan bahwa ini loh polisi bisa begini nih.
Kan nggak mungkin ini loh polisi bisa brengsek, kan nggak mungkin.
Kalau saya yakin bahwa orang seperti beliau itu punya harga diri dan akan mempertahankan harga dirinya dengan segala apa yang bisa dia.
Kalau misalnya ada kasus kasus korupsi yang menimpa aparat ataupun ke institusi asalnya, apakah kemudian Pak Firly bisa melepaskan konflik of interest itu?
Conflict of interest pasti ada. Tapi kalau saya melihatnya urusan pemberantasan korupsi ini bukan jangka pendek.
Kan Pak Firly juga cuma 4 tahun. Kalau diperpanjang dipilih lagi 8 tahun. Setelah itu kan penggantinya bisa nyerang yang tadi dilindungi. Nggak masalah.
Oke, kalau menurut Bang Masinton seperti apa?
Ada beberapa jabatan yang nggak perlu mundur. Status polisi ya, bukan jabatan ininya ya, di jabatan di kepolisian memang harus mundur kalau jabatannya.
Karena tidak boleh rangkap jabatan. Tapi sebagai anggota kepolisian nggak masalah. Umpama begini, di BNN itu polisi nggak perlu mundur.
Di BNPT kepolisian nggak perlu mundur, termasuk di KPK, deputi penindakan KPK itu termasuk direkturnya juga itu dan beberapa penyidiknya memang statusnya dari kepolisian.
Dan tidak mundur.
Oke, Komisi 3 meyakini bahwa tidak akan ada pilih kasih gitu, mengutamakan penyidik dari Polri gitu. Padahal kan kita tahu bahwa di internal penyidik saja ada friksi gitu.
Antara penyidik non Polri dengan penyidik independen gitu.
Kalau dalam pengamatan saya tidak lah ya.
Umpama begini, sama seperti BNN nanganin contoh ya, di BNN kan kepolisian.
Mereka juga nindak polisi yang pengguna narkoba tuh. Gitu. Nah di KPK ya terkait umpama ada korupsi di kepolisian contoh umpama begitu. Itu kan datang dari penyidik.
Ya, KPK, unsur pimpinan KPK itu apalagi sekarang ada dewan pengawas gitu ya. Kan melalui satu gelar perkara.
Nah, pimpinan KPK itu kan bukan, kan keputusan harus kolektif kolegial, tidak bisa dipeto sendiri oleh ketuanya. Jadi menurut saya no problem.
Oke, oke. Kita akan lanjutkan pembahasannya, tetap bersama kami di Layar Demokrasi.
Anda masih bersama kami di Layar Demokrasi. Nah, dari Pak Amin dulu mungkin ini kan menghadapi putusan gugatan uji materi ya soal revisi Undang-Undang KPK.
Harapannya ini akan seperti apa langkah KPK? Apakah harus tetap lebih cepat atau ya menyesuaikan dengan revisi undang-undang yang baru, dengan pimpinan yang baru akan seperti apa?
KPK itu pelaksana undang-undang. Jadi undang-undang KPK, undang-undang pemberantasan korupsi itu harus dilaksanakan.
Sebagai pelaksana undang-undang, sudahlah, undang-undangnya yang revisi sudah ada.
Secara hukum sudah berlaku.
Terus ada uji materi di MK. Jadi sudahlah, yang sudah berlaku ini dilaksanakan, nggak usah debat, nggak usah ini, laksanakan full konsentrasi, jangan ribut di dalam, jangan ribut di luar, fokus laksanakan undang-undang.
Kalau Bang Masinton sebagai pembuat undang-undang dan juga pemilih komisioner yang baru ini, harapannya terhadap KPK.
Ya tadi undang-undang itu harus dilaksanakan, kemudian institusi KPK-nya harus dibenahin, ditata.
Nah, fokus KPK terhadap penanganan korupsi, kasus-kasus korupsi besar, membangun sistem, membantu negara membuat sistem anti korupsi tadi.
Dan kemudian mampu membangun komunikasi. Maksud saya itu komunikasi bukan dalam arti untuk negosiasi apa ya.
Tapi komunikasi sebagai trigger mechanism tadi.
Iya, bisa saling bersinergi juga antar lembaga ya, jangan kaku. Merasa bahwa tugas pemberantasan korupsi itu hanya KPK. Nah, itu kita.
Dan kemudian KPK jangan terjebak pada rutinitas.
Oke, jangan terjebak pada rutinitas. Bang Oce, singkat saja, kita waktunya udah mau habis nih. Ya. Gimana?
Sebetulnya implikasi undang undang KPK yang baru itu akan menyebabkan.
KPK ke depan hadir dengan model yang baru.
Karena implikasi undang-undang yang baru ini menimbulkan banyak pertanyaan.
Banyak keraguan dan banyak juga batasan-batasannya. Misalnya ketika melakukan penyadapan ini nanti ada izin.
Jadi nggak bisa seperti yang lama.
Jadi KPK ke depan, KPK yang penuh dengan batasan-batasan sebetulnya, batasan penyidikan, penuntutan.
Sampai pada KPK yang diawasi oleh Dewan Pengawas yang kita nggak tahu ini seperti apa Dewan Pengawas ini, makhluk apa ini ke depan.
Dan bagaimana fungsinya ke depan.
Oke, kita berharap KPK tetap.
Bisa berjalan dengan cepat.
Memberantas korupsi dan tidak menuju.
Kesenjakalanya tentu saja juga diawasi.
Oleh masyarakat dan juga oleh DPR.
Terima kasih sekali Bapak-bapak atas waktunya.
Ya, tetap semangat, jangan lengah ya.
Terima kasih sekali Bapak-bapak atas waktunya.
Untuk diskusi kita pada malam hari ini dan demikian.
Layar Demokrasi malam ini, pastikan Anda.
Mengikuti perkembangan jalannya proses.
Dan dinamika demokrasi di Indonesia.
Bersama Layar Demokrasi di CNN Indonesia.
Demokrasi kita amat bergantung kepada
Partisipasi Anda dalam merawat.
Kebebasan ini. Saya Rifana Pratiwi pamit.
Selamat malam, sampai jumpa.